Warga Desa Menawan, Grobogan, Jawa Tengah terpaksa membawa keranda jenazah di tengah banjir sedalam 1 meter untuk dimakamkan di tempat pemakaman umum yang aman dari genangan banjir.
Terlihat dalam video amatir, saudara, beberapa warga desa Menawan Grobogan nekat menerjang banjir setinggi 1 meter dengan membawa keranda jenazah.
Ayo, lagi teko, lagi teko. Sabar, sabar.
Warga membuat perahu dari batang pohon pisang untuk mengangkut keranda jenazah.
Warga terpaksa tetap menerjang banjir agar jenazah segera dimakamkan di TPU Kecamatan Klambu yang aman dari genangan.
Jenazah akhirnya dapat dimakamkan meskipun kondisi cuaca buruk di tengah bencana banjir.
Mengguyur Grobogan, Jawa Tengah menyebabkan Sungai Lusi meluap.
Dua tanggul bendung Kiri Klambu pun jebol.
Tanggul sempat retak pada Kamis lalu hingga akhirnya jebol pada Jumat pagi.
Panjang tanggul jebol mencapai 11 meter dengan kedalaman 4 meter lebih.
Hujan deras selama 4 hari ke belakang menyebabkan debit Sungai Lusi meluap.
Jebolnya tanggul pun merendam permukiman.
Dan sebagian warga mengungsi ke lokasi aman dari banjir. Kondisi terkini.
Tepatnya di wilayah RT 2 RW 4 Desa Bugel, Kecamatan Godong.
Banjir, banjir. Ya.
Dibenahi. Ini kan jebolan yang kedua. Berhubung air dari Kali Lusi itu sangat deras.
Akhirnya melimpas ke tanggul-tanggul tersebut dan akhirnya tidak bisa membendung tanggul, akhirnya.
Bobol. Yang terendam berapa rumah, Pak? Kalau sementara ini yang terendam ya adalah kalau 6 sampai 8.
Rumah yang terdampak.